Detektif Ace bagian 2.
Hari ini hanyalah hari lain Detektif Ace berkeliaran di kota.
Dia sedang menyiapkan koinnya untuk memesan teleskop yang baru diluncurkan.
Dan 50. Aku telah menabung cukup banyak untuk teleskop baru ini.
Saat dia masuk ke dalam toko, sebuah mobil lewat.
Hei nak, masuklah cepat sebelum kau dapat masalah.
Tapi hari ini adalah hari untuk memesan.
Teleskopmu bisa menunggu. Ada masalah yang lebih besar.
Jadi detektif dan polisi pergi ke lokasi kejahatan yang kali ini adalah sebuah museum.
Jadi, apa situasinya kali ini?
Ada perampokan yang telah dilaporkan di museum.
Mata Wisnu telah dicuri dari sana.
Pencuri yang oleh warga disebut sebagai pria tidak terlihat, dia meninggalkan surat.
Besok, 2 Juli, jam 2 siang, kalian akan melihat aku yang sebenarnya mencuri patung Raja Arthur.
sekarang pukul tiga belas lima puluh lima apakah di sana sudah ada petugas kembali
Apakah di sana sudah ada petugas keamanan?
Kami telah mengamankan semuanya.
Ada lebih dari 25 polisi di sekitar museum.
Tidak mungkin pencuri itu bisa masuk.
Pria tidak terlihat itu tampaknya sangat percaya diri.
Oh, kita akan bisa melihat dia dalam 5 detik.
Aloha semuanya, sepertinya kalian semua berkumpul untuk bertemu denganku.

Orang-orang di sekitar bingung.
Mereka melihat sekeliling dan tiba-tiba mereka mendengar.
Patung Raja Arthur itu hilang.
Ini dia, aku selalu selangkah lebih maju dari rencanaku. Aku tahu setiap gerakan kalian semua.
Sekarang kawal aku saat aku membawa patung ini.
Kami akan mencari tahu siapa dirimu.
Tentu saja, aku akan segera mengungkapkan diriku.
Saat itu ada ledakan dan asap di atas museum dan menyebar ke kerumunan.
Saat asap menghilang, pencuri itu mengungkapkan dirinya tidak lain adalah.
Aku di sini, detektif terhebat di kota ini, Detektif Ace. Tangkap aku jika bisa.
Pencuri melemparkan granat asap lagi dan menghilang di udara.
Kerumunan dan polisi berusaha mencari di sekitar TKP yang berasap.
Oh, lihat, dia di dalam mobil.
Oh tidak, mereka datang ke arah kita.
Kepala petugas menunjuk Ace di dalam mobil.
Sebelum ada yang bisa berkerumun, Mark langsung pergi.
Saat petugas Mark dan Detektif Ace meninggalkan tempat kejadian.
Mereka sekarang harus tetap aman karena Detektif Ace dalam bahaya besar.
Keesokan harinya, Detektif Ace dan petugas Mark ada di halaman depan berita.
Situasinya semakin tidak terkendali. Kita harus memberitahu semua orang bahwa kita tidak bersalah.
Detektif Ace menunjukkan sifat aslinya. Dia berada di balik setiap kejahatan kota.
Oh, ayolah Ace, kita butuh kau fokus.
Mark, lihat ini.
Detektif Ace melihat petunjuk di foto surat kabar.
Detektif es pencuri ini punya bekas jahitan di garis rambutnya.
Lihat, ini pasti topeng.
Antar aku ke toko topeng di ujung jalan.
Mereka adalah yang terbaik di kota dan kupikir aku telah meragukan mereka.
Baiklah, ayo kita pergi.
Mark dan Ace pergi ke toko topeng.
Aku pikir aku harus memintamu untuk masuk. Aku ingin kau memberitahuku jumlah orang yang bekerja di sana.
Baiklah kalau begitu, kau tetap di sini dengan aman.
Mark memasuki toko topeng dan melihat sekeliling.
Karena tidak ada orang, jadi dia membunyikan bel di konter.
Wow, tempat ini sungguh unik.
Ya, ada yang bisa kubantu?
Oh, selamat sore.
Bisakah aku mendapatkan topeng kucing?
Sesuatu yang terlihat realistis.
Itu bisa diatur.
Cukup tentukan kebutuhanmu di dalam buku tamu ini.
Aku akan meneleponmu lusa.
Jangan mintaku untuk membuatnya lebih cepat.
Kalau tidak, aku akan membatalkan pesanannya.
Apakah kau bisa membuat topeng manusia juga?
Seperti topeng doppelganger.
Itu spesialisasiku dan keponakanku.
Tapi karena bisa disalahgunakan.
Kami tidak menerima permintaan topeng manusia lagi.
Saat itu, keponakan Robert masuk.
Apa yang kau lakukan di sini?
Kita tidak punya apa-apa.
Robert, bukan seperti itu cara bicara dengan pelanggan.
Tolong bersikap baiklah untuk kali ini.
Maka mintalah petugas itu untuk pergi.
Dia di sini untuk menyalahkan kita tanpa alasan.
Maafkan aku, Tuan.
Aku akan menelponmu saat pesananmu selesai.
Robert mengerutkan kening pada Mark saat Mark meninggalkan toko.
Saat Mark kembali ke mobil, dia bisa mendengar pengumuman di radio.
Rumor mengatakan bahwa Detektif Ace adalah dalang di balik semua kejahatan yang terjadi selama ini di kota.
Bisakah kalian percaya anak seperti dia bisa menjadi mafia?
Kepala polisi Ben mengatakan dia secara aktif menyelidiki masalah ini dan akan menangkap Ace segera mungkin.
Aku harap kau tidak merasa buruk tentang ini.
Sekarang aku mengerti saat mereka berkata media memutar kata-kata.
Yang ini bagus.
Aku suka Mafia Ace.
Ada cincin yang bagus untuk itu.
Aku terus lupa bahwa kau masih 14 tahun dan sembrono.
Pemilik toko topeng tidak mengetahui tentang situasi ini.
Tapi aku punya buku tamu mereka.
Juga, pemilik memiliki keponakan yang tampaknya kasar dan mencurigakan.
Jadi ada dua orang yang bekerja di sana.
Mari kita lihat apa kita dapat menemukan tulisan tangan yang cocok.
Mereka memasuki ruangan dan melihat apakah ada yang cocok.
Nomor telepon yang dia masukkan juga tidak valid.
Jadi, apa menurutmu, Nak?
Aku pikir aku bisa mengerti sekarang.
Ayo pergi lagi ke toko malam ini.
Malam itu juga, Detektif Ace menyelinap ke toko.
Mari kita lihat apakah kita bisa menemukan petunjuk tentang topeng itu.
Tapi aku sangat lelah.
Tepat saat petugas Mark sedang beristirahat di atas meja, tidak sengaja Bel terdorong, membuatnya jatuh.
Tapi kemudian itu tiba-tiba membuka area yang mengarah ke ruang rahasia.
Menakjubkan, Mark yang lelah telah memberikan sebuah petunjuk.
Aku merasa seperti aku melapor padamu.
Ace dan Mark pergi menuju ke sana.
Saat mereka bergerak maju, mereka melihat siluet.
Aku melihat seseorang di sini.
Oh, itu keponakan Robert.
Ace melihat Robert mengambil topeng yang ternyata topeng itu mirip Detektif Ace.
Sekarang aku tahu persis apa yang terjadi.
Mark melompat masuk dan menangkap Robert dengan kostumnya.
Jangan bergerak, saatnya untuk menyerah dan mengembalikan semua yang kau curi.
Dia tidak punya barang barangnya di sini. Tangkap saja dia dan bawa dia ke mobil.
Menurutmu di mana itu?
Akan kuberitahu ketika saatnya tiba.
Robert lalu diborgol dan dibawa ke mobil.
Dan mari kita buat hal yang bagus.
Laporkan ke berita bahwa Detektif Ace telah ditangkap oleh petugas Mark.
Dan minta semua orang untuk berkumpul di museum pada pukul 12.30.
Keesokan harinya, Detektif Ace dan petugas Mark memutuskan untuk pergi ke museum itu untuk mengekspos Robert.
Kerumunan telah berkumpul ketika surat itu diumumkan di radio dan internet.
Keamanan dan kepala semua hadir juga.
Kerumunan tersentak ketika mereka melihat petugas Mark membawa Detektif Ace.
Akhirnya Detektif Ace tertangkap.
Kami di sini untuk membuat pengumuman. Kami tidak hanya menangkap detektif Ace, tapi.
Kerumunan menunggu dengan rasa ingin tahu. Ada banyak yang bergumam.
Mark meminta Detektif Ace untuk datang.
Kita memiliki dua detektif Ace. Ini konyol sekali.
Apa yang sedang terjadi?
Detektif Ace ini sebenarnya keponakan pemilik toko topeng Robert.
Dan itu belum berakhir. Pria sebenarnya di balik itu adalah ketua polisi siapa namanya?
Oh, apa yang kau bicarakan?
Hei nak, aku akan dipecat jika ternyata ini salah.
Pertama, perampokan diumumkan, dan ketika kau mengungkapkan bahwa itu adalah aku tahu itu adalah jebakan.
kedua saat aku melihat jahitan di garis rambut
Kedua, saat aku melihat jahitan di garis rambut.

Aku tahu aku harus mengunjungi toko topeng.
Jadi saat Mark masuk, dia memberiku buku tamu.
Dan aku segera mengenali tulisan tangan kepala polisi Ben di buku tamu itu.
Sayang sekali kau tidak mencoba mengubah tulisan tanganmu, Vernon Soles.
Selanjutnya, jika perampokan terjadi meskipun keamanan di museum sangat ketat.
Pasti ada seseorang dari departemen yang membantu perampokan itu.
Robert tidak mau mencuri.
Dia membantu kepala polisi Ben membuat topeng yang mirip denganku atas permintaan kepala polisi Ben agar seluruh kota melawanku.
Hati-hati kalau bicara, nak.
Robert masuk seperti pengunjung biasa di museum, dikawal oleh kepala polisi Ben.
Dia pergi ke ruang ganti dan mengganti pakaiannya dengan Detektif Ace.
Dan kemudian muncul untuk mencuri artefak berharga.
Dan perampokan kedua yang terjadi, kau memutuskan untuk mengawal Robert ke museum.
Ketika tidak ada yang diizinkan untuk masuk.
Apakah kau sudah gila, Mark? Kau kupecat.
Lalu mengapa kau dengan santai keluar dari museum ketika pencuri itu tepat berada di dalam museum?
Kau sepertinya tidak tampak terkejut kemarin.
Tulisan tangan, peristiwa, dan perilaku kemarin semuanya terhubung ke satu titik, yaitu kepala polisi Ben.
Ingin melihat seberapa mirip tulisan tangan itu?
Buku tamu dan laporanmu yang kau tulis bulan lalu yang aku ambil dari stasiun.
Detektif Ace menampilkan semua barang yang dimilikinya.
Semuanya memiliki tulisan tangan kepala band yang sama.
Dan tentang artefak yang dicuri.
Artefak itu tidak ke mana-mana.
Artefak itu berada di ruang petugas kebersihan museum.
Robert tidak bisa parkur.
Dia melempar bom asap, kembali ke ruangan untuk berganti pakaian, dan keluar dari pintu masuk sebagai warga sipil biasa.
Polisi masuk ke dalam museum dan memeriksa.
Mereka menemukan artefak yang hilang dan sementara itu kepala polisi Ben diborgol.
Kau selalu mengancam posisi tempatku bekerja keras.
Jadi aku ingin memberimu pelajaran.
Tunggu sampai aku membalasmu, nak.
Petugas polisi membawanya ke dalam mobil dan membawanya pergi.
Dan sekali lagi, Detektif Ace memecahkan sebuah kasus dengan mudah.
Jadi apa hadiah yang kau inginkan kali ini, Nak?
Mafia Ace menginginkan teleskop yang ingin.
Ya, mintalah sesuatu yang lain.
Wali kota baru telah memesannya untukmu 2 minggu sebelum teleskop itu rilis.
Oh ya, aku akan tidak bertugas hari ini menatap bintang.